Terima kasih Anda masih menyaksikan The World Tonight.
Indonesia International Motor Show atau IIMS di Surabaya tahun ini tidak hanya menyajikan pameran otomotif.
Di dalamnya ada Indonesian Custom Bike Expo dan Championship, sebuah kontes dan pameran motor custom buatan anak bangsa.
Sebanyak 47 motor custom dari berbagai bengkel di Indonesia.
Melenggang di Indonesian Custom Bike Expo and Championship dalam Indonesia International Motor Show atau IIMS di Surabaya.
Motor-motor custom ini tak sekedar dipamerkan, tapi juga dilombakan dalam 5 kategori.
Tujuannya ingin mendekatkan bengkel rumahan pada industri otomotif sehingga mereka bisa menjual dagangannya secara langsung.
Di Indonesia, hobi memodifikasi motor sebenarnya sudah mulai sejak tahun 2000.
Namun sifatnya masih personal.
Dan yang terjadi akhir-akhir ini, dunia otomotif khususnya motor custom terus berkembang.
Salah satunya dipicu oleh Presiden Joko Widodo dan anaknya Gibran Rakabuming Raka yang menggunakan motor custom.
Ini akan terus bergulir sehingga mereka akan berkembang dari industri rumahan.
Berkembang menjadi sebuah home industry ya, atau industri kreatif yang memberikan kontribusi pada.
karena beberapa industri yang berkembang yang berkembang menjadi industri kreatif yang memberikan kontribusi pada negara
Custom parts yang mereka produksi ini sebenarnya sudah layak untuk diekspor keluar.
Tinggal bagaimana kita menarik minat pembeli untuk datang ke event ini.
Di kelas Chopper Bobber ada CB150R Streamline Sinden yang akan dibeli warga Australia dengan harga cukup fantastis.
Yaitu 120 juta rupiah dari total biaya modifikasi sekitar 35 juta rupiah.
Bob lain pemecah rekor kecepatan darat di Padang Garam.
Bodi belakang terbungkus demi mengejar streamline, meminimalisir hambatan udara dari depan saat melaju.
Ini saya konsepnya ini sebenarnya bisa dibilang kategori baggernya Indonesia, chopper bagger Indonesia.
Kalau chopper bagger Amerika itu dia belakangnya ada seat, ada boxnya.
Karena ini mesinnya cc kecil, saya nggak kasih boxnya.
jadi konsep aerodinamis
Jadi konsep aerodinamis.
Sementara di kelas tracker ada Royal Roses, gabungan antara Scrambler dan Tracker dengan tambahan warna-warna yang terinspirasi dari grup band Guns N' Roses.
Motor custom bermesin Royal Enfield 500 cc ini baru pertama kali dikeluarkan setelah dimodifikasi selama 5 bulan dengan total biaya sekitar 150 juta rupiah.
udah di custom

udah di kasih cakram
Udah dikasih cakram.
shock punya r sembilan
Namanya R9.
Hingga kini belum ada regulasi resmi mengenai motor custom, baik standar suku cadang maupun legalitas untuk mengaspal.
Namun kontes ini sudah berupaya.
Mengkampanyekan keamanan motor agar tidak melanggar aturan lalu lintas.
Kanzata Marindora, Surabaya.